Dinas Pendidikan Provinsi DKI Jakarta mempersiapkan sejumlah sekolah di Jakarta.
Untuk digunakan sebagai tempat isolasi bagi pasien COVID-19.
Selain tempat isolasi, sejumlah sekolah juga akan dialihfungsikan.
Sebagai tempat akomodasi bagi tenaga medis yang terlibat menangani pasien COVID-19.
Salah satu sekolah yang akan digunakan sebagai tempat isolasi.
Yakni SMKN 16 Menteng, Jakarta Pusat.
Sekolah empat lantai tersebut telah mempersiapkan tiga ruang khusus.
Yang akan dipergunakan sebagai tempat isolasi bagi pasien COVID-19.
Sejumlah persiapan juga telah dilakukan pengelola sekolah.
Dengan mengeluarkan seluruh bangku dan meja yang berada di tiga ruang kelas.
Pengelola sekolah juga memastikan kebersihan dari area sekolah.
Dengan selalu membersihkannya serta menyediakan wastafel serta hand sanitizer.
Meski telah siap, mereka masih menunggu Puskesmas Kecamatan Menteng.
Yang akan mendistribusikan peralatan kesehatannya.
Akan dijadikan untuk tempat penampungan COVID.
19. Nah, itu kita juga dapat berita dari atasan.
Kita siapkan saat ini ya untuk yang pertama kebersihan.
Terus ruangan, kamar mandi kita sterilkan semuanya.
Sama tempat cuci tangan, sabun semua udah kita siapkan.